Hari ini nama calon Panglima TNI tunggal diserahkan ke DPR RI.
Yang akan memasuki masa pensiun pada bulan November ini.
Mensesneg, Presiden telah menyampaikan surat Presiden.
Mengenai usulan calon Panglima TNI kepada DPR RI.
Atas nama Jenderal TNI Andika Perkasa SEMAMSC.
Dengan demikian, DPR RI akan menindaklanjuti surat Presiden.
Mengenai usulan calon Panglima TNI yang baru.
Tentu saja setelah melalui rapat pimpinan.
Yang akan menugaskan salah satu alat kelengkapan dewan.
Dalam hal ini Komisi 1 DPR RI.
Untuk melakukan pembahasan termasuk fit and proper.
Terhadap calon yang diajukan oleh presiden.